Diketahui memang gedung ini sudah lama berdiri ya, 20 tahun berdiri di daerah tersebut.
Tapi pasti selama proses itu ada proses perawatan, ada renovasi juga yang sempat dilakukan oleh pihak gedung.
Nah, tapi nih Kepolisian Polda Metro Jaya sampai saat ini masih menyelidiki penyebab ambruknya mezanin gedung Bursa Efek Indonesia di kawasan SCBD Kebayoran Baru, Jakarta Selatan tersebut.
Polisi menegaskan penyebab mezanin runtuh bukan karena aksi teror.
Dan sementara itu Gubernur DKI Jakarta menginginkan adanya audit terhadap kelayakan gedung BEI.
Peristiwa robohnya mezanin gedung BEI yang terjadi Senin siang menyebabkan puluhan pengunjung dan karyawan terluka.
Kepolisian Daerah Metro Jaya telah mendatangi Gedung Bursa Efek Indonesia SCBD Jakarta hari Senin.
Polisi memastikan yang ambruk adalah mezanin lantai 1.
Sedangkan penyebab pasti terjadinya peristiwa ini masih diselidiki.
Usai kejadian, karyawan yang berada
Ada di gedung BEI pun dipulangkan dan gedung BEI pun dijaga ketat petugas kepolisian.
Sementara itu, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga datang untuk melihat langsung kondisi gedung BEI.
Anies berharap ada audit terhadap kelayakan konstruksi gedung BEI.
Untuk mencegah terjadinya hal serupa sehingga tidak mengganggu aktivitas bursa efek.
Gedung menyampaikan bahwa mereka akan melakukan audit dengan konsultan pelaksana konstruksi di sini.
Sekaligus juga saya sampaikan supaya mulai dilakukan audit malam ini.
Mayoritas korban adalah mahasiswa yang tengah melakukan kunjungan ke gedung BEI.
BEI juga akan ikut menanggung biaya perawatan korban yang berada
Ada di 4 rumah sakit di Jakarta.